Surplus neraca perdagangan Indonesia menipis pada bulan Juli tahun ini.
Ini adalah akibat dari nilai ekspor yang turun lebih dalam dibandingkan penurunan impor.
Neraca perdagangan Indonesia bulan Juli surplus 598,3 juta dolar Amerika.
Ini merupakan surplus dalam 7 bulan beruntun.